Dusta yang direka oleh Ratna Sarumpaet berbuntut panjang.
Beberapa pihak yang terlena dengan drama fiktif ala Ratna ini harus menghadap ke polisi sebagai saksi.
Dan sebagai tokoh besar, Amien Rais tampil tidak biasa dalam pemanggilan polisi esok karena ada ratusan pengacara.
Hingga pengawalan oleh pasukan persaudaraan alumni 212.
Pemanggilan polisi ini juga menimbulkan curiga PA 212 apakah ada dugaan kriminalisasi yang akan dilancarkan.
Benarkah itu dan bagaimana sebaiknya kita menanggapinya?
Kita akan membahasnya malam ini bersama dengan Ketua Umum Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif,
Selamat malam, Assalamualaikum Pak Slamet.
Dan Direktur Hukum serta Advokasi Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf Amin, Pak Ade Irfan Pulungan.
Selamat malam, Bang Ade.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sehat Ustadz ya.
Dipertemukan dalam satu forum ya, Pak Slamet dan Bang Ade.
Nggak salah di demo-demo Ahok ya.
Ketemu lagi sekarang. Cukup lama.
Alumni juga, alumni.
Sama alumni dari demo.
Oke, waktu itu Bang Ade berkumpul di Akta waktu itu ya. Ya.
Tapi kali ini malam ini kita akan membahas terkait dengan hoax Ratna Sarumpaet yang tampaknya melahirkan bola-bola panas yang cukup banyak ini untuk berefek kepada beberapa pihak ya.
Khususnya dari paslon 02 dan juga 01.
Tapi kalau misalnya kita sedikit tarik garis ke belakang dari atau buntut atau akar sebenarnya dari hoax yang direka oleh Ratna Sarumpaet ini ya.
Sebenarnya dari Persatuan Alumni 212 ini menanggapinya seperti apa sih Pak Slamet?
Waktu itu merasa marah, juga kecewa, merasa kecolongan, seperti memang kegeraman yang sudah ditampilkan oleh Pak Amin Rais?
Iya, jadi saya sendiri dengar kabar itu ya lewat televisi ya, berita itu.
Saya sendiri kaget sampai saya WA, telepon beberapa teman di PA.
Ini benar nggak sih?
Kayak gini gitu kan.
Oke, ternyata memang kejadiannya begitu sangat mengagetkan.
Ketika itu juga sama dalam pikiran saya, ketika itu berpikir kok terulang lagi penganiayaan-penganiayaan terhadap aktivis.
Setelah Novel Baswedan, kemudian Hermansyah, gitu kan.
Kok muncul lagi?
Dan yang memprihatinkan ketika itu, ini korbannya wanita 70 tahun begitu kan.
Kemudian dengar kabarnya luar biasa penyiksaannya, pastilah timbul rasa empati dan simpati.
Tapi ketika tahu ini ternyata merupakan sebuah kebohongan atau hoax, tanggapannya gimana?
Apakah sama geramnya seperti Pak Amin Rais?
Tapi kita potong dulu Pak Slamet, mungkin kita harus kita tarik memori ya saat itu kegeraman Pak Amien Rais yang ditampilkan dalam konferensi pers kedua dari kubu.
Polri menegakkan hukum dengan keadilan dan bisa seharusnya memang menangkap para pelaku.
Keonaran, keguncangan.
Sosial yang makin membuat.
Negeri kita ini seperti.
Tidak menentu. Ya.
Jadi sudah rahasia umum.
Ada beberapa ulama.
Yang dibunuh oleh orang.
Orang gila, ada beberapa ulama.
Yang dicincang, maaf.
Dianiaya oleh orang-orang.
Gila, ya. Kemudian.
Bayangkan di siang bolong seorang.
Pejuang demokrasi.
Neno Warisman juga.
Dibully, bahkan maaf di.
Ya, diberi treatment.
Yang tidak sepantasnya sama.
Sekali. Kemudian malam hari.
Ibu Ratna Sarumpaet.
Menuju ke Jakarta.
Menuju ke Jakarta dengan.
Dua temannya dari.
Malaysia dan dari Sri.
Langkah ya.
Diatur berhentinya jauh dari lobi hotel, apa lobi airport ya.
Kemudian detailnya saya kira tidak usah kita katakan.
Tapi yang jelas kita akan ketemu Kapolri, penanggung jawab keamanan yang paling tinggi.
Karena sudahlah ini zaman transparansi.
Kita tidak bodoh-bodoh amat lah ya.
Oke, ini sebenarnya ada yang perlu kita garis bawahi, Pak Slamet.
Ya, perkataan dari Pak Amien Rais terkait dengan kita tuh nggak bodoh-bodoh banget.
Maksudnya apa itu?
Ya, kan pasti juga kita berpikir rentetan peristiwa yang tadi saya sampaikan.
Termasuk Pak Amin sampaikan kan berulang terus gitu kan.
Kemudian tidak ada tindak lanjutnya ketika itu.
Tidak ada penyelesaiannya lah gitu kan, hilang begitu saja.
Termasuk kasus orang gila kan, itu juga kan hilang gitu.
Nah, kemudian ketika kita kaget dengan berita itu.
Semua kita shock, kemudian muncul simpati dan empati.
Akhirnya muncul beberapa statement seperti Pak Amin tadi.
Nah, saya sendiri ketika kemudian mendengar ternyata berita itu bohong.
Ya kaget, sok kita kaget, nggak menyangka gitu kan.
Tapi akhirnya kami sendiri mungkin ada hikmah di balik itu semua.
Dibukanya sekarang tidak nanti.
Mungkin Allah kasih sesuatu yang indah buat kita nanti ujungnya.
Tapi yang jelas kemudian ketika prosesnya sudah berlangsung.
Mbak Ratna sudah menyampaikan kebohongannya.
Sudah meminta maaf, jelas gamblang, beliau mengaku berbohong.
Kemudian minta maaf, saya pikir sudah selesai.
Artinya ya tersangkanya ada yang berbohong.
Kita semua termakan kebohongannya Mbak Ratna.
Kita semua dibohongi dalam bahasa kitanya.
Bukan kecolongan, Pak Slamet.
Kita nggak berpikir begitu, yang jelas faktanya memang kita dibohongin.
Nah, kemudian sekarang yang terpenting bagaimana ke depannya.
Kan begitu di teman-teman.
Nah, akhirnya ternyata berproses panjang.
Ini kasus hukum, tapi kemudian besar menjadi kasus sebuah politik saya lihat begitu.
Nah, sehingga ketika muncul teman-temannya Kang Ade itu melaporkan.
Kemudian minta untuk segera mundur, itu kan viral kan di media.
Lalu ada apa?
Gitu kan.
Ada kaitan apa nih begini?
Kemudian muncul pemanggilan.
Oke, untuk
Yang berbohong siapa, yang diudak-udak siapa begitu kan bahasa kitanya.
Kemudian ketika lihat surat pemanggilan Pak Amin Rais juga.
Yang melapor itu anggota polisi, Pak Niko Purba.
Sebagai saksi pelanggaran Undang-Undang ITE ketika itu saya baca itu.
Pak Slamet, saya potong dulu ya.
Tadi kalau misalnya untuk menyinggung pasal 01 kita minta tanggapan dari Bang Ade ya.
Ini bagaimana dengan dipanggilnya?
terus kemudian tadi pak amin kita lihat
Tanggapan dari paslon nomor 02.
Kalau misalnya 01 ini tampaknya memang sudah bereaksi cukup cepat.
Saat pemanggilan Ratna sebagai tersangka khususnya dari polisi?
Ya, memang kasus Ratna Sarumpaet ini memang mengagetkan kita ya.
Tadi Ustadz Slamet juga merasa kaget ya.
Nggak percaya dengan peristiwa ini.
Saya juga memang tidak percaya.
Bagi saya.
Cukup vokal kan?
Kami pernah membantu beliau. Oke.
Saya di Akta kemarin pernah membantu beliau dalam hal makar makar.
Saya tahu persis lah bagaimana komunikasi.
Tapi saya memang kurang yakin pada saat itu.
Ketika ada media menanyakan saya.
Sudah melihat foto-fotonya juga ya Bang Ade ya?
Gitu ya kan.
Memang paginya saya terima di WA group ya.
Tentang viralnya foto-foto wajah yang begitu lebam.
Tapi kok saya merasa kurangnya kenapa?
Karena biasanya sesuatu yang terjadi sama Ibu Ratna itu kan dia selalu berkomunikasi lewat.
Nah.
Kok nggak ada?
Tapi sudahlah perkembangan ini.
Tidak pernah ada pertemuan untuk membahas hal tersebut karena memang tuduhannya kan sedikit menyinggung.
Nah makanya, jadi saya berpikir begini.
Kalau memang itu modal kasus hukum.
Penganiayaan, ya kan.
Alangkah lebih baiknya, lebih bijaknya.
Ibu Ratna itu kan melakukan visum.
Melaporkan ke polisi ya.
Dan tentang supaya peristiwanya itu terbongkar.
Siapa yang melaksanakannya terbongkar.
Ya, bisa dijerat gitu.
Jadi tidak harus apa namanya menutupi gitu.
Nah, ini yang kita sesalkan memang bersama.
Teman-teman Ustadz Slamet ini.
Melakukan konferensi pers.
Tanpa meminta kepada korban pada saat itu Ibu Ratna.
Kenapa tidak mengajukan visum dulu?
Tidak lapor polisi dulu.
Kalau memang pada saat itu.
Cepat dilakukan visum, lapor polisi.
Selidiki ya. Siap. Iya.
Baru kompres.
Nah, mungkin rakyat percaya.
Ada masalah penganiayaan.
Tapi kalau ini kan orang rakyat mencari-cari.
Memang perlu dicermati.
Jadi pretensi masyarakat di masyarakat itu.
Jadi masyarakat menduga.
Oh, ini berarti ada pendukung paslon 01 Ustadz.
Nah, itu yang menjadi masalah kan.
Bang Ade, Pak Slamet.
Tapi pembicaraan ini masih akan kita teruskan.
Tapi setelah jeda berikut.
Layar Pemilu Terpercaya masih akan kembali.
Ada kembali dalam layar pemilu terpercaya.
Kita masih akan meneruskan pembicaraan atau diskusi.
Terkait dengan bola liar yang sebenarnya lepas.
Akibat hoax dari Ratna Sarumpait.
Bersama Pak Slamet Ma'arif dan juga Kang Ade Irfan.
Kita sambung lagi Kang Ade ya.
Tadi terkait dengan tanggapan Kang Ade.
Mengenai hoax dari Ratna Sarumpaet.
Dan Kang Ade sempat mengatakan.
Pernah dekat atau sering intens berkomunikasi.
Dengan Bu Ratna saat sama-sama bergerak dalam.
Waktu Kang Adi masih bergabung di Aksta ya.
Kalau misalnya bisa digambarkan.
Saat Kang Ade melihat dan tidak percaya.
Dengan cerita dari Bu Ratna tersebut.
Melihat bagaimana kronologi cerita.
Kemudian juga sempat pernah ada komunikasi nggak?
Setelah itu menanyakan mengenai kebenaran.
Dari kabar pemukulan tersebut?
Saya pernah sempat nelpon teman.
Salah satu teman Jakta.
Benar itu kejadian kapan?
Ya sudah, saya bilang berarti.
Nah, itulah bla bla bla saya kan.
Nah, saya kan juga nggak mau terlalu mencampuri.
Nanti terlalu ini dianggap macam-macam lagi.
Karena sekarang konteksnya sudah berbeda.
Ya kan?
Paling enggak saya pernah meminta komunikasi gitu.
Nah, ini yang saya katakan.
Kontestasi pilpres hari ini kan hanya dua paslon, Ustaz.
Kalau nggak satu ya dua.
Kalau nggak dua ya satu.
Nah, persepsi di masyarakat ini yang harus kita jaga betul.
Jadi kalau misalnya ada yang terjadi di salah satu kubu.
pasti kubu satu lagi yang akan melihat sorotan ya
Apalagi dalam kompresnya Pak Prabowo itu mengatakan.
Pimpinan, salah satu pimpinan Badan Pemenangan Nasional.
Artinya kan luar
Biasa, iya. Ke satu pihak.
Nah, ini ada sangat represif, bla bla bla bla gitu.
Nah, kalimat-kalimat itulah yang kami anggap tendensiusnya kepada.
Orang menganggap viral dan itu ini pasti pendukung.
Salah satu paslon.
Nah, padahal kita nggak pernah tahu tentang masalah peristiwanya.
Ya pernah gitu.
Nah, alhamdulillah polisi, saya salut dengan polisi, bergerak cepat.
Begitu dengar berita, blub, blub, blub, blub, ditangani, dicek lokasi peristiwanya.
Katanya di daerah Bandung, di bandara. Langsung
Ya, semuanya CCTV dan juga segala keterangan terkait dengan Bandara Husein.
Rumah sakit dicek, ternyata enggak.
nah ini apa
kita potong dulu ya kang adia
Kita dengarkan dulu perkataan dari Pak Slamet Ma'arif tempo lalu terkait dengan.
Dari Bu Ratna Sarumpait ini?
Pak Amin adalah marwah kami karena beliau juga tokoh yang bergerak di aksi bela Islam sampai dengan 212.
Jadi sekali lagi kami perlu tegaskan, kami Gerakan 212 tidak pernah akan membiarkan lagi.
Ada ulama dan tokoh nasional yang coba-coba akan dikriminalisasi.
Kami nggak akan diam, kami akan bergerak kalau ada tokoh-tokoh ulama kami yang akan coba-coba dikriminalisasi.
Oleh karenanya kita akan kawal beliau, dampingi beliau sampai dengan Polda Metro Jaya.
Kawal beliau, akan tunggu beliau sampai beliau keluar.
Kita nggak akan bubar, kita nggak pulang kalau Pak Amin belum keluar dari Polda Metro Jaya, belum kembali ke rumahnya.
Ya, itu tujuan kami. Kita akan pastikan Pak Amin pulang ke rumahnya.
Ini perkataan Pak Slamet Ma'arif saat Pak Amin Rais dipanggil oleh Polda Metro Jaya.
Sebagai saksi, ada dugaan kriminalisasi. Gimana tuh, Pak?
Ini kemarin ketika setelah selesai rapat ya di tempat Pak Sekjen PAN, kemudian jumpa pers.
Nah, melihat pemanggilan itu, kita sebetulnya sudah tidak berurusan lagi dengan Bu Ratna.
Itu sudahlah, dia tersangka, dia yang berbohong, sudah ngaku.
biar polisi yang menyelesaikan
Kemudian ketika akan dilarikan ke Pak Amin Rais sebagai tokoh.
Bangsa, tokoh reformasi, guru bangsa, dan aktivis bela Islam.
Kemudian ketua dewan penasehat kami.
Maka kami akan memberikan pengawalan dan pendampingan kepada beliau.
Dan kita akan mengingatkan juga kepada aparat penegak hukum.
Jangan coba-coba juga kasus yang sudah jelas pembohongan ini.
Akan kemudian dilarkan kepada kriminalisasi terhadap tokoh dan ulama kembali.
Tapi pemanggilan besok ini kan sebagai saksi ya untuk Pak Amin Rais kan?
Oke, sebagai saksi ya Pak Slamet.
Tapi untuk bentuk pengawalan tersebut apakah tidak dirasa ya?
Khususnya untuk Kang Ade dari pihak oposisi, katakanlah seperti itu.
Pihak lawan dari paslon 02. Ini pengawalan yang cukup masif dengan jumlah 500 jamaah ya?
Kemudian 300 advokat yang akan menemani Pak Amin Rais menuju ke Polda Metro Jaya.
Dengan pemanggilannya sebagai saksi, apakah itu tidak terkesan cukup masif atau berlebihan?
Dengan statusnya hanya sebagai saksi?
Enggak lah, jadi kan beliau tokoh bangsa, ya kan, beliau banyak pengikutnya.
Wajarlah kami anak-anaknya, kami kader-kadernya ingin mengawal beliau.
Memastikan beliau untuk bisa mengikuti proses ini gitu kan.
Jadi hal yang lumrah lah, wajar lah kita merasa tergerak gitu kan.
Dan kita sekali lagi nggak ingin kemudian dibawa ke mana-mana ini kasus.
Oke, tidak ada pesan khusus dengan adanya.
Pengerahan massa sebanyak itu, Pak Slamet?
Kita cuma support beliau, ngasih dukungan beliau, memberikan penguatan bahwa kita solid.
Kita tetap bersatu, kita tetap akan ke depan dengan apa yang ingin kita rencanakan.
Jadi kalau tadi di awal pembicaraan kita Ustadz Slamet mengatakan ini kasus hukum.
Ya, kita harus sepakat dengan ini kasus hukum. Biarkan pihak penegak hukum yang menyelesaikan masalah ini.
Nggak usah dijeret-jeret juga. Kami menyampaikan tidak pernah kami merasa ini bagian dari kasus politik yang direkayasa terhadap kami juga nggak ambil keuntungan dari peristiwa ini. Jadi
Jadi tidak ada efek seperti apa pun yang akan.
Karena nggak mengalami persoalannya. Kalau kita di Gerakan 212 banyak mengalami hal yang serupa.
Oke.
Dari mulai proses penangkapan yang
Kriminalisasi ulama itu kan belum tentu juga bisa dapat dibuktikan kebenarannya.
Itu kan harus kita cek dulu. Nah, sekarang.
Nah, yang kedua perlu saya klarifikasi dulu, tidak ada bagian dari TKN yang kalau disampaikan itu misalnya saudara Farhad itu bukan bagian dari TKN, dia secara personal.
Jadi saya katakan tidak ada bagian dari TKN melaporkan masalah ini terhadap ke hukum.
Oke, jadi tidak ada Walaupun Pak Farhat anggota TKN ya? Tidak.

Itu clear, saya sampaikan di sini itu clear.
Jadi saya pikir kami tidak mengambil keuntungan dari masalah ini. Kami biarkan proses hukum yang berjalan, ya.
Supaya juga masyarakat juga bisa memahami konteksnya, mana konteks politik, mana konteks hukum.
Kita menghormati gitu, kita menghormati proses hukumnya, ya, kita menjunjung tinggi.
Nilai-nilai hukum yang berkembang, ya kan, menghargai penyidik, polisian yang berkewenangan untuk menyelesaikan masalah hukum ini.
Pak Slamet, tapi tadi ada ketakutan gitu atau dugaan adanya kriminalisasi yang akan dialamatkan kepada ulama khususnya dengan pemanggilan Pak Amien Rais sebagai saksi.
Sebenarnya dugaan kriminalisasi seperti apa sih yang ada dalam benak PA 212 khususnya?
Karena tadi saya katakan bahwa kami di gerakan dua.

Ya, dari mulai penangkapan aktivis 212 menjelang 313 yang akhirnya sampai sekarang juga tidak terbukti.
Bahkan kriminalisasi terhadap ulama kami, imam kami HRS yang sampai meninggalkan Indonesia hijrah ke sana.
Hidupnya pun sangat memprihatinkan di sana sampai saat ini.
Dan ternyata kan tidak memenuhi unsur hukum karena tidak cukup bukti.
Dan buktinya udah ada spt.
Itu fakta yang ada di lapangan.
Nah, kita melihat jangan sampai Pak Amin pun mengalami hal yang sama.
Dari mulai siapa yang berbohong, kemudian yang dibohongin dikejar-kejar.
Kemudian nanti akan berdampak kepada pencemaran nama baik beliau.
Bicara mengenai Pak Habib Rizieq, apakah dengan adanya pemanggilan Amin Rais sebagai saksi ini juga ada
Katakanlah.
Pendapat kemudian juga petunjuk yang dialamatkan.
Pak Habib sendiri sudah tahu?
Beliau tahu Pak Amin besok dipanggil.
Tidak komentar apa apa.
Kita melaporkan perkembangan yang ada juga intens kepada beliau.
Beliau tidak memberikan respon dan tanggapan.
Ini semua ide dari kita kawan-kawan di DPP dan aktivis teman-teman daerah juga banyak yang telepon.
Harus dikawal, harus didampingi supaya menunjukkan bahwa kebersamaan kita.
Dan kita ingin memastikan proses hukum ini jangan dibawa ke mana mana.
Silahkan selesaikan secara hukum.
Biarkan aparat penegak hukum yang menyelesaikan ini.
Nggak harus rame-rame juga.
Ini bentuk serangan politik gak sih sebenarnya untuk pasangan Pak Jokowi dan Pak Ma'ruf Amin?
Dengan adanya pengawalan dengan jumlah semasif ini kepada.
Itu yang saya sesalkan juga.
Kan kenapa misalnya.
Pak Amin Rais dibutuhkan keterangannya.
Kan itu menjadi kewenangan penyidik ya.
Penyidik dalam Subjektivitas penyidik seperti katanya. Dalam memproses suatu perkara pidana.
Dia kan punya pertimbangan pertimbangan siapa siapa yang berhak untuk dijadikan saksi.
Dan Pak Anies duluan yang dipanggil sebagai saksi ya?
Itu persoalan waktu saja.
Bisa jadi mungkin Pak Amin duluan atau nanti yang lain.
Berarti ada.
Berarti ada dugaan akan ada pemanggilan Ya, tanya nanti.
Kita tanya ke pihak penyidik, kepolisian, ya kan.
Nah, yang jelas yang kita inginkan adalah supaya persoalan ini menjadi terang benderang.
Apakah motifnya Ratna Sarumpait itu mengatakan seperti itu, kebohongan itu?
Dia berdiri sendiri atau sebuah rekayasa atau diduga adanya rekayasa.
Patut diduga ada Ada orang di belakang skenario.
Itu yang diminta oleh penyelidikan pihak Polri untuk mengungkap kasus ini.
Oke, Pak Slamet ini rekayasa bukan sih?
Kita juga berpendapat sama.
Jangan sampai kemudian ada rekayasa kembali seolah-olah.
Makanya kan nggak perlu dikhawatirkan tentang masalah pemanggilan saksi-saksi yang ada.
Saya rasa nggak perlu dikhawatirkan tentang.
Oh, ini nanti Pak Amin Rais akan dikriminalisasi, akan ada penjemaran.
Berarti ada satu suara nih ya sebenarnya menduga adanya satu.
Pihak atau dalang gitu di balik yang menggunakan ini sebagai skenario?
Kita nanti serahkan kepada proses penyelidikan lah.
Kita memberikan penguatan, Mbak, untuk penegak hukum.
Jangan sampai ada pihak-pihak yang mengintervensi.
Kemudian berbuah kepada kriminalisasi terhadap tokoh.
Ini kan nggak boleh.
makanya kita memberikan penguatan besok
Profesional melaksanakan tugasnya ya.
Apalagi dia tahu tahun-tahun politik ini sedikit aja bisa digoreng. Digoreng.
Untuk kepentingan-kepentingan tertentu.
Nah, kita nggak.
Ini kan eksesnya ketika misalnya Pak Amin Rais besok dipanggil sebagai saksi, rame-rame begini.
Efeknya itu kan, ini ada apa di publiknya ini.
Nah, kita harus menjaga ini stabilitas, keamanan, persepsi.
Dan Pak Slamet, Ustadz, saya mengatakan hoak ini harus kita berantas rame-rame bersama-sama.
Sepakat, itu saya sepakat.
Karena dalam ajaran kita sendiri kan tidak boleh itu.
Itu dilarang.
Pak Slamet, Kang Ade, ini sebenarnya masih ada yang saya ingin tanyakan lagi terkait dengan intervensi seperti apa yang dimaksud oleh Pak Slamet Ma'arif.
Tapi akan kita sambung setelah jeda berikut ini, tetaplah di layar Pemilu Terpercaya.
Aman aja kok ini.
Anda masih menyaksikan layar pemilu terpercaya.
Kita lanjutkan kembali diskusi terkait dengan besok pemanggilan Amien Rais sebagai saksi oleh Polda Metro Jaya.
Tadi Pak Slamet Ma'arif menyatakan.
Ada sebuah dugaan intervensi nih untuk kasus-kasus terutama dari Ratna Sarumpaet, kemudian juga pemanggilan Amin Rais sebagai saksi.
Maksudnya apa sih Pak Slamet?
Kekhawatiran kita nanti ada intervensi intervensi dari pihak-pihak tertentu yang akan membungkus ini semua menjadikan komunitas politik.
Sehingga kepada penyerangan nama baik Pak Amin Rais.
Ini harus kita jaga.
Makanya kita perlu kawal dan kita perlu dampingi beliau besok.
Kita nggak akan membiarkan sekali lagi hal-hal.
Sudah terjadi di masa-masa yang kemarin kembali terulang.
Saya sangat sepakat bahwa untuk kasus Bu Ratna, angkat jempol buat polisi, belum ada tersangkanya tapi datanya sudah keluar.
Termasuk CCTV-nya dibuka, saya angkat jempol.
Cukup cepat ya untuk.
Mudah-mudahan di kasus lain pun seperti itu.
Karena kita sendiri sering melaporkan, oh tumpukan puluhan laporan kita itu sampai sekarang nggak jelas.
Jangankan ya kan.
Menjadi saksi dipanggil aja kan enggak.
Bagaimana laporan kita Ade Armando, bagaimana laporan kita tentang Denny Siregar, bagaimana laporan kita tentang Sukmawati.
Nah ini nggak ada yang lapor, tapi kemudian luar biasa.
Cepat sekali ya untuk penyelidikannya.
nah mudah mudahan untuk kasus kedepannya pun polisi bisa seperti ini
Nah, Pak Slamet bicara untuk ke depannya ya, saya potong dulu ya Pak Slamet.
Ini dari PA 212 kan mengklaim, bukan mengklaim sih, maksudnya besok menyatakan akan menurunkan.
Ratusan lebih, 500 dari jamaah, kemudian 300 dari advokat untuk mengawal Pak Amin Rais.
Tapi ke depannya ini kan ada asumsi, bukan asumsi sih, seperti kayak kalau secara logikanya ada beberapa orang yang nantinya akan diperiksa sebagai saksi lagi.
Ada 11 orang yang dilaporkan.
Terus kemudian juga ada Ibu Hanum Rais, anak dari putri dari Pak Amin Rais.
Kemudian juga Pak Prabowo Subianto.
tujuh belas orang lebih bahkan
Pak Prabowo, Pak Sandi, kemudian semuanya jika dipanggil sebagai saksi.
Apakah dari Persatuan Alumni 212?
Juga menurunkan massa untuk mengawal mereka.
Jadi memang kita sudah dirapatkan bahwa kita tetap akan mengawal setiap aktivis kita yang dipanggil dalam kasus ini.
Nah, besok pertama Pak Amin Rais dari Laskar, Brigade, Jawara, kemudian Sri Kandi itu 500 yang akan dampingi beliau.
Adapun di luar itu umat massa yang akan datang, ya kita nggak lihat besok bagaimana gitu kan.
Kita tunggu besok saja.
Tapi yang jelas yang inti itu 500 sudah kita siapkan buat ngawal beliau.
Kemudian kalau nanti Bang Mardani misalkan dipanggil lagi ya kita akan ngawal.
Walaupun mungkin sistem mengawalnya berbeda-beda.
Kan besok kan dievaluasi.
Apakah model pengawalan seperti yang besok pagi itu efektif atau tidak untuk memberikan penguatan dan soliditas kepada kawan-kawan di tim kita.
Kenapa Jawara juga ikut dipanggil, ikut mengawal seperti itu, Pak?
Ya, kita ingin memastikan bahwa aksi besok pengawalan kita tetap aman.
Ya kan, karena bagaimanapun.
Berarti ada dugaan sebuah kekacauan.
Bukan kedugaan, jaga-jaga kan boleh dong.
Jaga-jaga untuk siapa?
Jaga untuk kita sendiri.
Supaya 500.
Supaya dibatasi jumlahnya, Pak, gimana?
Ya kita udah membatasi 500 tadi kan.
Tapi kalau nanti umat datang, siapa yang bisa melarang kan begitu.
Nah, oleh karenanya untuk jaga-jaga itu juga kemungkinan besar ada umat lain yang datang, bisa kita koordinir, ya kan?
Umpamanya ketika konvoy bisa tertib.
Ketika menunggu nanti bisa tertib.
Nah, itu kan ada teman teman yang membantu kepolisian untuk bisa mengamankan itu semua.
Supaya tetap tertib, tidak melanggar lalu lintas, tidak melanggar keramaian dan sebagainya.
Kalau Kang Ade sendiri melihatnya gimana ini?
Ya, ya sah-sah saja sih.
jadi perasaan buruk gak sih sebenarnya untuk pelaksanaan politik
Sebagai misalnya sebagai saksi yang dimintain keterangan oleh perkara-perkara pidana, sah-sah saja didampingi ya.
Apakah itu didampingi oleh.
Advokatnya, lawyernya, atau didampingi oleh beberapa teman, sah-sah saja.
Dan itu belum pernah terjadi pada perkara perkara pidana yang lainnya.
Tapi menurut saya janganlah berlebihan.
Ya, jangan membuat interpretasi negatif ya.
Orang mengira-ngira ini ada apa kok ramai-ramai.
Kita kan nggak tahu suasana tanggapan publik, masyarakat di bawah ini.
Apalagi nanti ya kita berharap ini damai ya.
Tidak ada masalah ini.
Murni adalah persoalan hukum.
Kita kan nggak tahu nanti malah ada yang membuat kalimat narasi.
Wah, tokoh ini telah bla bla bla bla.
Kita harus mengawal gitu.
Nah, kalimat-kalimat yang seperti itu yang harus kita cegah.
Saya background saya memang seorang advokat.
Ketika memang ada saksi diminta ya kita hadir.
Tapi kan kita nggak terlalu overacting terhadap masalah masalah tertentu yang kita juga belum tahu.
Maksud Bang Adi ini sebenarnya adalah bentuk tindakan overreacting.
Enggak, saya nggak tidak bangga tuh.
Jadi saya pikir ya sebagai warga negara yang baik, ketika dimintain keterangan untuk satu masalah pidana, ya kita harus hadir.
Nggak usah perlu kekhawatiran harus akan terjadi begini begini.
Ini kan bagaimana polisi mengungkap.
Sebenar-benarnya, seterang-terangnya terhadap masalah ini.
Kita sepakati tadi bersama, masalah kebohongan, masalah hoax ini harus kita perangi bersama-sama.
Harus kita lawan.
Makanya ada kesepakatan kampanye pemilu damai yang dilakukan oleh KPU pada tanggal 23 September kemarin untuk tidak menyebarkan hoax.
Ya, itu ada poin di situ, Ustaz.
Nah, itulah makanya kita meminta.
ini berlaku juga untuk pak slon sastra ya
Semua peserta pemilu, apakah itu partai politik, anggota DPD, maupun calon presiden.
Menandatangani kesepakatan kampanye pemilu damai dan ada poin di poin kedua untuk tidak membuat atau menyebarkan hoax.
Nah, ini masalah sudah terjadi.
Ada hoax, ada kebohongan, dan itu jelas kita lihat ya.
Persnya kan sebelum kita tahu ada itu kebohongan.
kalau udah tahu kan kita tidak menyebarkan
Adanya penganiayaan saya bilang.
Makanya sangat arif dan bijaksana dilakukan visum dulu, lapor polisi.
ada penyelidikan terlebih dahulu gitu ya
Baru mungkin dilakukan kompres.
Kita dengar dari Bu Ratna kan dalam keadaan trauma, dia shock berat.
Itu kan suatu.
jadi langsung berhasil lebih cepat itu ya masalahnya
jadi masyarakat juga tidak mengira ngira
Datang mendampingi.
Ini pelakunya oknumnya dari kelompok ini.
Ini pelakunya kelompok ini.
Jadi membuat sebuah dugaan.
Di medsos itu udah rame.
Tapi yang jelas begini, tadi saya sepakat dengan Bang Ade bahwa tidak perlu khawatir.
Jadi saya pun berharap kepada teman teman Bang Ade pun berlaku yang sama.
Kami melakukan pengawalan tidak melanggar undang-undang.
Tidak melanggar hukum.
Kemudian kewajiban kita memberikan surat pemberitahuan ke Polda sudah kita lakukan.
Karenanya jangan juga pihak 01 terlalu mengkhawatirkan pengawalan kami.
Saya khawatir kalau mereka terlalu khawatir kepada pengawalan kami.
Kita nggak akan mengkhawatirkan.
Itu kan himbauan dari pihak kepolisian.
Yang ngawal lu yang panik dia urusan.
Enggak, kita enggak.
Kita menyerahkan sepenuhnya kepada pihak kepolisian.
Apa namanya, mengungkap ini kasus.
Tapi ini kan himbauan dari pihak kepolisian.
Kan itu disampaikan oleh Humas Polda Metro ya.
Dijamin ya untuk aksi besok.
Seharusnya akan aman, damai, sentosa.
Saya bisa jamin. Tidak ada.
Tidak ada kita yang dihadapi.
Masalah ini tidak berhadapan hadapan.
Dengan siapa kita berhadapan?
Teman-teman alumni PA, saya juga alumni 212.
Berada dalam situ.
ternyata mas jokowi alumni
Kita berhadapan dengan siapa kan tidak ada.
Tapi Pak Slamet.
Saya kasih jaminan besok itu pengawalan itu insya Allah tertib, aman, damai dengan catatan.
Pihak kepolisian juga.
Menjalankan kewajibannya untuk melakukan pengamanan juga.
Seperti apa nih Pak Slamet?
Pengalaman terhadap pengawalan tadi dong.
Jangan sampai dalam sebuah keramaian-keramaian itu ada orang yang memprovokasi dengan berbagai macam cara.
Itu kan juga.
Ada laskar yang kita turunkan.
Kita itu nggak tahu.
Nanti tiba-tiba kalau ada itu lemparan-lemparan, oh dituduh itu.
Oh, dari pihak 01.
Itu juga kita hindari.
Padahal kita nggak pernah membuat ini kasus untuk kita menyeret-nyeret untuk keuntungan.
Pak Jokowi selalu mengingatkan kepada kami.
itu kan perasaankannya satu
Selalu mengingatkan kepada kami dalam kontestasi politik ini mari mengedepankan moral.
Mari kedepankan kesantunan.
Kita sebagai anak bangsa menghadapi kontestasi politik Pilpres 2019.
Ini. Aman semuanya ya.
Kita sebagai anak bangsa adu visi, adu program untuk memajukan Indonesia maju.
jangan menggunakan hal hal yang itu merugikan
Jangan gunakan hal-hal yang itu merugikan.
Terakhir ya, Pak Slamet dan Bang Ade.
Kalau misalnya besok nih dengan majunya penyidikan tersebut, beberapa orang yang telah terlaporkan, 17 orang tadi termasuk Pak Amien Rais.
Dijadikan statusnya dinaikkan menjadi tersangka.
Tanggapan dari Persatuan Alumni 212 seperti apa?
Dari Bang Ade sendiri seperti apa?
Ya, kalau sampai Pak Amin tersangka, logika akal dan hukum kita nggak ketemu.
Maka kami akan simpulkan bahwa itulah bentuk kriminalisasi terhadap tokoh KPK.

Ya tetap akan memberikan dukungan kepada Pak Amin, akan memberikan pengawalan kepada Pak Amin gitu kan.
Tetap itu akan kita perjuangkan gitu kan.
Seperti Habib Rizik kemarin?
Ya, sampai dengan detik terakhir, sampai dengan nanti pengadilan memutuskan, kita akan berjuang semaksimal mungkin.
oke memberikan perlindungan hukum seperti itu ya

Dan yang terakhir saya sampaikan, saya sepakat dengan tadi, ayo ke depannya kita stop hoax.
Musuh musuh sama.
Silahkan 01 sebarkan faktanya, buktikan faktanya keberhasilan Pak Jokowi 4 tahun, silahkan.
Kami juga akan berikan fakta bagaimana keadaan bangsa dan negara 4 tahun terakhir ini.
Kan sama-sama fakta itu kan.
Mudah mudahan kalau Pak Jokowi mengedepankan fakta prestasinya 4 tahun, bisa Indonesia apa tadi?
Nah, kita juga dengan fakta yang ada kondisi Indonesia berharap bahwa 2019 dengan presiden yang baru Indonesia adil dan makmur.
Kalau gitu dikasih kesempatan lagi supaya bisa melanjutkan.
Gitu. Kalau misalnya Bang Ade sendiri gimana?
Musuh bersama ini adalah hoax.
Ya jelas, saya selalu katakan hoax ini adalah kejahatan yang sangat luar biasa, extraordinary crime, Ustaz Selamat.
Hoax luar biasa. Tapi kemarin kenapa ketika kejadian di Palu, ya kan faktanya anak FPI ada di lapangan.
Tapi kemudian ada instansi pemerintah yang mengatakan itu hoax.
Tapi kok nggak diproses?
Nah, ini kan.
Jadi Hukum yang berbeda akhirnya.
Kan sudah diserahkan kepada pihak kepolisian.
Penyebar-penyebar hoax itu kan sudah ditangkap katanya ada berapa?
Sudah diserahkan.
untuk pengusaha juga begitu
jadi bergerak nih sama sama ya untuk pemerintah ya
Serahkan kepada kepolisian.
Jadi hoax ini adalah kejahatan sangat luar biasa, seperti tadi saya katakan, extraordinary.
Kejahatannya ada, wujudnya tidak ada.
Lebih jahat daripada korupsi dan teroris.
jadi kejahatan luar biasa juga
Antara keluarga kita bisa berdebat.
Masalah satu berita yang belum tentu kebenaran kepastiannya. Kita bisa berdebat.
Keluarga aja berakibat jelek, apalagi satu bangsa dibohongi dengan pencitraan akan.
Dampaknya luar biasa juga.
Kita bisa lihat mana yang benar, ya, mana yang tidak benar.
Tidak semuanya juga tidak baik.
Pasti juga ada yang baik.
Kalau misalnya ada dugaan tidak benar tinggal diperiksa begitu ya Pak.
Nah, makanya kalau kita semua sepakat ya kita lawan, kita perangin hoax untuk Indonesia.
Kita ganti untuk Indonesia adil dan makmur ke depan.
Karena nggak maju-maju makanya harus adil dan makmur biar maju.
Sebenarnya masih panjang sih yang bisa kita bahas ya mengenai ini ya.
Tapi kita harapkan memang untuk besok ya pemeriksaan dari Pak Amin Rais ini berjalan.
Damai, aman.
Bagaimana kita menjaga stabilitas keamanan.
Rakyat juga merasa menikmati kontestasi politik ini dengan yang bergembira.
itu sih sebenarnya
Jangan jadikan pertarungan sebagai pertarungan antara anak bangsa, tapi dijadikan sebagai festival.
Kalau bahasanya apa namanya?
Bang Ade, durasi sangat sempit ini.
Mohon maaf ini ya, kita sebagai harus perlombaan yang membawa keceriaan, kedamaian.
Kita harapkan saja agar berjalan seperti itu ya, Bang Ade.
Sekali lagi terima kasih Bang Ade Irfan atas waktunya.
iya terima kasih
Pak Selamat Ma'arif, terima kasih atas waktunya malam ini ya di layar Pemilu Terpercaya.
Layar Pemilu Terpercaya masih akan kembali setelah jeda berikut, tetaplah bersama.
terima kasih pak adi